Akhirnya Power Stone putih menjadi milikku.
Aku akan pergi ke dunia paralel.
Dengan mesin ini.
Aku sudah memikirkan ini dari dulu.
Semua Power Stone sudah terkumpul.
Dan kita sekarang sudah mendapatkan teman baru.
Pasti ada hal yang lain.
Yang bisa aku lakukan.
Tapi mesin ini kan baru saja jadi.
Dan gak ada yang pernah tahu apakah mesin ini benar-benar bisa membawa kita ke dunia paralel atau enggak.
Oleh karena itu,
Biar aku yang jadi kelinci percobaannya.
Kalau ada yang terjadi sesuatu di sana.
Aku bisa menghadapinya.
Karena aku adalah satria.
Kalau begitu biar aku saja yang
Kare, aku dulu pernah diculik di dunia paralel.
Aku lebih mengerti keadaan di sana.
Kalau aku pergi sekarang,
Mungkin aku bisa menyelamatkan papa dan mama.
Batu, batu.
Aku harus menghentikan badai ini.
Yang berhenti itu nyawamu.
siap lu untuk
Kamu tahu tempat ini nih, Mas?
Ini adalah tempat ditemukannya alat itu.
Kau menyuruhku menjadi pengganti alat penstimulus?
Power spot berikutnya yang kami cari.
Adalah Dark Spot.
Tentu engkau yang bergelimang kegelapan.
Lebih mudah menstimulusnya.
Ini di luar dugaan.
Kupikir engkau akan menolaknya.
Aku tertarik dengan kekuatan kegelapan.
Sedang merawat Power Stone ya?
Kita selalu dibantu oleh mereka kan.
Aku juga bisa bertarung.
Itu semua berkat ada mereka di sampingku.
Merah, biru, hijau.
Seorang diri bisa menggunakan tiga Power Stone.
Reza saat ini setengah merawat postur hitam.
Sang kakak terus yang di power up.
Kira-kira sang adik kapan ya?
Pasti akan terjadi pertengkaran antara kakak dan adik.
Kenapa kamu saja yang mendapatkan Fortune?
Jangan banyak alasan.
Kok jadi begini sih?
Kamu benar-benar hebat, Ray.
Terima kasih banyak, Ray.
Kamu bertarung dengan 3 Power Stone.
Berarti tanggung jawab kamu 3 kali lipat.
Dan untuk Clara yang udah bekerja keras.
Perlahan mendekati Satria Bima.
Monster hantu yang tidak ada fisiknya.
Pasti mereka tidak sadari.
Saya memang pintar.
Kalian monster hantu.
Aku menantikan hasil daripada rencana ini.
Kita ini gak ada fisiknya loh.
Biarpun menemukan Power Stone juga.
Bagaimana kita memegangnya?
Yang Mulia Draconer selalu saja memaksa.
Tuanku dari dulu memang seperti itu.
Aduh, lapar nih.
Kita harus tahu dulu di mana rumah Satria.
Enak sekali aromanya.
Ada apa, teman?
Aroma ini seperti masakan koki pribadiku.
Bima X. Satria Harimau.
Satria yang ketiga adalah Torga.
Yang dimiliki Satria Torga adalah batu pengendali petir.

Kalian akan mengecewakan aku. Yang mulia.
Black Lord. Misi kali
Ini sudah sampai tahap akhir. Power Stone terakhir sebentar lagi akan ditemukan. Power
Stone ditanamkan di bagian inti penggerak Grand Gator. Semenjak saya menyamar menjadi
Telah berhasil dikumpulkan. Namun hanya bagian inti tempat Power Stone yang belum.
Bersiaplah untuk mati.
Apa ini? Kakiku berat.
Akhirnya denger juga.
Paman masih hidup.
Paman bukan hantu.
Paman kan udah dimakan monster.
Ini semua berkat penelitian papa kalian.
Dengan alat ini,
Sekarang kita bisa berkomunikasi.
Di dalam perut monster ini.
Banyak sekali benda-benda yang dia makan.
Dan ini mungkin merupakan dimensi dari dunia luar.
Dimensi dari dunia luar.
Kalau begitu telepon nggak bisa nyambung dong.
Di sini Paman dapat ide.
Papa kalian kan seorang peneliti.
Yang bisa membuat portal.
Untuk menghubungkan dengan dunia dimensi luar.
Jadi paman akan
Selalu menggunakan alat ini.
Untuk bisa berhubungan dengan dunia luar.
Paman hebat sekali.
Terus Rena gimana?
Rena baik-baik saja.
Makanya kalian cepat sini.
Cepat ke sana.
Tapi kita berdua kan nggak tahu tempat monsternya di mana, Paman.
Tempat persembunyiannya di restoran.
Paman sebutkan nama restorannya.
Rika bangun, Rika!